Ya, seorang pasien suspek virus corona di Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Kariadi Semarang, Jawa Tengah meninggal.
Namun hasil uji laboratorium menunjukkan pasien tersebut negatif virus corona.
Pasien WNI laki-laki berusia 37 tahun itu memiliki riwayat perjalanan dari Spanyol, Dubai, lalu Jakarta.
Pasien dirujuk ke RSUP Dr. Karyadi Semarang pada tanggal 19 Februari.
Setelah dirawat di ruang isolasi, pasien meninggal pada minggu lalu.
Pasien yang menunjukkan gejala sesak napas atau pneumonia, batuk, dan demam tersebut.
Kemudian dirawat di ruang isolasi ICU karena membutuhkan alat bantu pernafasan.
Menurut Kabid Pelayanan Medik RSUP Dr. Karyadi, Baskoro Nurdopo,
Selama penanganan, petugas tidak diperbolehkan keluar masuk ruang isolasi.
Untuk pengendalian dan pencegahan infeksi terhadap lingkungan sekitar.
Tim dokter pun mengirim sampel swab pasien ini ke Litbangkes Kemenkes Republik Indonesia.
Hasil uji laboratorium menyatakan.
Pasien tersebut tidak terjangkit virus corona. Pada saat pasien itu meninggal, karena kita belum tahu penyebab pastinya, kita tetap perlakukan pasien tersebut yang meninggal sesuai dengan standar.
Standar kewaspadaan tinggi supaya kalau ternyata misalnya dia itu positif, itu kita tetap harus menjaga pencegahan dan pengendalian infeksi supaya tidak tertular atau menulari orang-orang di sekitarnya. Yang terbukti setelah pasien meninggal kita mendapatkan hasil dari Litbangkes bahwa pasien tersebut negatif COVID-19.